Setelah resmi dilantik sebagai Gubernur dan Wakil Gubernur Banten oleh Presiden Joko Widodo di Istana Presiden Wahidin Halim dan Andika Hazrumi.
Melakukan serah terima jabatan sebagai Gubernur dan Wakil Gubernur Banten periode 2017.
Serah terima jabatan Gubernur dan Wakil Gubernur Banten dilaksanakan di Pendopo Gubernur Banten.
Kawasan Pusat Pemerintahan Provinsi Banten, Curug Kota Serang, Senin pagi.
Pejabat Gubernur Banten Nata Irawan menyerahkan jabatan kepada Gubernur Banten terpilih.
Wahidin Halim dan Wakil Gubernur Andika Hazrumi yang merupakan putra mantan Gubernur Banten Ratu Atut Chosiyah.
Pasangan gubernur dan wakil gubernur baru ini menawarkan program berobat gratis bagi warga Banten.
Warga juga cukup menunjukkan KTP untuk berobat.
Wahidin Halim dan Andika Hazrumi terpilih menjadi gubernur dan wakil gubernur Banten dengan perolehan suara 50,95%.
Mengungguli pasangan Rano Karno dan